Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri mengaku kesal dengan isu keretakan hubungan dirinya dengan Presiden Joko Widodo.
Dalam Rakernas PDI Perjuangan, Megawati menegaskan bahwa isu itu tidak benar.
Hubungannya dengan Presiden Jokowi baik-baik saja.
Lalu kok gimana? Diomongin saya sama Pak Jokowi sudah retak apa.
Lo ngamuk aja nggak pernah lo Bapak Jokowi.
Bagaimana ya, saya lama-lama kok jengkel juga ya.
Piye toh, orang saya kan diem aja gini.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri mengingatkan kepada seluruh kadernya untuk tidak melakukan manuver politik.
Serta bermain dua kaki dengan partai lain.
Dalam rapat kerja nasional PDI Perjuangan Selasa siang,
dengan lantang megawati soekarno putri
Megawati menegaskan bahwa penentuan nama calon presiden yang akan diusung oleh PDIP adalah hak prerogatifnya sebagai ketua umum.
Karena itu ia mengingatkan seluruh kader yang tidak taat aturan untuk mundur sebagai kader PDI Perjuangan.
Kalian siapa yang membuat manuver keluar.
Karena apa? Tidak ada di dalam PDI Perjuangan itu yang namanya main dua kaki, main tiga kaki.
Karena saya diberi oleh kalian sebuah hak yang namanya hak prerogatif.
Hanya ketua umum yang menentukan siapa yang akan menjadi calon presiden dari PDI Perjuangan.